Beralih ke informasi lainnya, Satreserse Narkoba Polres Jakarta Barat menangkap artis sinetron dan model iklan Steve Emmanuel terkait kepemilikan narkoba.
Dengan mengenakan sweater dan menutupi kepala, Steve Emmanuel digelandang ke ruang pemeriksaan.
Mantan suami Andi Soraya ini ditangkap Jumat malam di apartemen yang dihuninya di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Belum diketahui berapa banyak narkoba yang dimiliki, namun diduga barang bukti narkoba jenis kokain.
Hingga kini Steve Emmanuel masih menjalani pemeriksaan intensif di ruang tim khusus 3 Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Barat.
Jadi kami baru mengamankan seorang public figure yang terlibat penyalahgunaan narkotika.
Yang bersangkutan biasa dipanggil Steve Manuel.
Untuk barang bukti.